Gak deh, udah nganterin semua jahitannya Mami. Iya, Kak. Tapi aku udah ngantuk banget, Kak. Kita pulang yuk. Iya. Kak, itu Kak.
Tapi Bu Messi, ada nenek gayung dia. Hei, jangan-jangan Ibu Ranti mungkin gara-gara.
Saya ke sini jadi setan nenek gayung dan juga kakek cangkulnya.
Juga ikutan ke sini deh. Kan? Tuh, Messi sih pakai numpangnya ke rumah saya bukan.
Rumah Bu Endang aja yang lebih luasan oh. Yang luas juga bukan rumahnya, tapi badannya. Oh, orang.
Mau ke sini diatur atur.
Dahlia, Dahlia, Dahlia, tunggu aku Dahlia, Dahlia, Dahlia, Dahlia, Dahlia, dengerin aku dulu Dahlia, Dahlia.
Dahlia, aku mohon Dahlia, kamu jangan pergi.
aku sendiri dalia apa lagi sih
Diri, Dahlia. Lepasin, Mas. Kamu tuh mau apa lagi?

Malam aku tuh selalu diteror. Warga juga semuanya diteror.
Kasihan ya Pak Sony teh. Pasti sekarang dia tuh lagi sedih.
Banget, lagi stres banget. Orang tuanya meninggal, jasadnya tapi nggak ketemu.
Udah gitu disalahin lagi sama warga. Nah, sekarang Bu Dalia istrinya kabur dari
Rumah ninggalin dia.
Tragis banget ya kisah hidupnya.
Nah, Pak Rete itu sebagai jenderal di kampung sini.
Harusnya buru-buru dong cari solusinya.
Gimana caranya menghilangkan teror hantu kakek cangkul sama nenek gayung.
Aduh, itu teh bikin meresahkan warga tahu.
Napas aja pales pakai pengen nyanyi.
Gimana kalau kita bikinin pemakaman yang layak buat kakek Imron sama Neida?
Meskipun jenazahnya tidak ada.
Meskipun gak ada jenazahnya.
Meskipun jenazahnya tidak ada, kita bikin saja pemakamannya, batu nisannya, selayaknya ada gitu.
Jadi bisa.
Kita doakan di situ.
Gimana, Pak Rete?
Gimana kalau kita kan tadi udah.
Ya atuh Pak Rete sih ah.
Ya udah gitu aja.
Sekali lagi nih.
Ya, semoga dengan pemakaman kakek Imran dan juga Neida.
Teror hantu kakek cangkul dan juga nenek gayung.
Jangan ada seperti itu lagi ya.
Capek saya sebagai.
Warga juga nggak tenang.
Acara pemakaman ini saya juga akan mengadakan pengajian khusus.
Dan saya mohon agar Bapak dan Ibu sekalian bisa hadir nanti.
Ah iya, insya Allah nanti Pak Sony, insya Allah kita nanti hadir.
Iya, Pak Rete.
Ya, insya Allah saya akan hadir.
Kalau nggak ada syuting nanti.
Marilah kita mendoakan arwah-arwah yang sudah mendahului kita.
Semoga bisa tenang di sisi Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Terima kasih ya Pak RT, Bapak-bapak, Ibu semua.
Aduh, udah pegel lagi nih paha jalan kaki.
Nah, ya angkot saya ini.
Si Rudi nih yang narik nih.
Ngetemnya kok berhenti gini gimana sih?
Apalah, kapan lagi naik angkot sendiri?
Tapi nggak bayar, udah pasti gratis.
Aduh, udah ngetem berapa lama lo?
Nggak ada penumpang jam segini ya.
Udah deh, jalan aja dulu.
Kita muter aja deh.
Pakai nepok-nepok segala.
Enggak deh, udah nganterin.
Kak, tapi aku.
Itu, Kak.
Pulang yuk, Kak. Nanti dulu, Rafa.
Tenang aja, kan ada kakak.
Mana?
Kok nggak ada, Kak?
Dia belum jauh nih.
Masih di sekitar sini.
Tapi aneh, Kak.
Nenek gayung itu masuk rumah Om Sony lagi.
Kalian mau cari nenek?
Mohon nenek.
Kampung kita tuh aman dari teror hantu.
Kampung kudu diruat nih, Bang.
Dibacain, di ngajiin gitu.
Kayak di rukiah gitu ya?
Iya, itu bener.
Lagian ya, zaman sekarang.
Kalau anak-anak muda bilang tuh zaman now.
Kok ada ya?
Dia tuh kolaborasi.
Terus dia tuh neror kampung kita.
Yang aneh-aneh aja.
Kakek Imron sama.
Si nenek Ida itu.
Dia tuh kerjanya.
Sembarangan nggak boleh, Bang Dak.
Tahu, ntar bisa kualat.
Kaki cangkulnya muncul.
Terus dia marah marah sama kita.
Terus dia beginin kita.
Bagaimana urusannya?
Kita tuh udah bagus-bagus nguburin dia.
Ya mungkin aja arwah dia tuh udah diterima sama.
Sisi Tuhan Yang Maha Kuasa.
Iya juga sih.
Bener juga kata Bang Dak.
Kita nih kerja, banting tulang, pala jadi kaki.
Dibayar cuma proyek thank you, terima kasih.
Ngomong-ngomong, lu berdua ada yang mau pipis apa enggak ya?
Gak ada, emang kenapa?
Enggak, lagi nggak mau.
Ya udah, kalau gitu.
Lu tunggu sini ya.
Gue mau pipis dulu sebentar.
Tak ajakin pipis nggak mau.
Ya udah, akhirnya aku pipis sendiri.
Kencingnya lama banget.
Dari tadi nggak balik-balik.
Jangan-jangan kencengnya di.
Bandung kali.
Hah? Mana ke Bandung?
Wah, dia kok nggak ngemeng-ngemeng?
Wah, curang nih.
Ane kan juga pengen ke Bandung.
Budek. Siapa yang bilang ke Bandung?
Gue gak bilang pergi ke Bandung.
Gue bilang Bang Dak kencingnya lama banget.
Jangan-jangan ke Bandung deh.

Eh, ente kan tadi yang ngomeng.
Pada ribut.
Mendingan kita susul aja tuh Bang Dak.
Jangan dia bener-bener masuk ke lubang kencing ya.
Ada kakak.

Percaya sama ente musrik.
percaya sama allah
Percaya sama Allah no.
Kok ketawa ini ngeliat muka dia udah kayak golek.